Gelaran ini memberikan penghargaan kepada sejumlah BUMN dan media nasional.
Kontrak sih 1 tahun lagi ya, sampai 2021.
Karena doa yang betul-betul.
Terkait dengan terorisme sudah ada.
Setiap hari, Bim Bim juga rutin melakukan pengecekan terhadap anjing-anjing di shelter. Shelter ini.
Ini berarti Badan Pengatur Privasi akan mengembangkan pedoman untuk menghapuskan atau menghilangkan identifikasi informasi pribadi serta panduan untuk teknologi baru dan risiko privasi yang muncul.
Kompleks Cemara Asri, Kecamatan Percut Sei Tuan ini.
Dan sentuhan itu dimulai dari sentuhan batin, sentuhan ruhiyah.
Kasih Akram dan Sarah sudah menyempatkan waktu berbagi cerita bagaimana suasana Ramadan khususnya di kota Hamburg, Jerman ya.
Aja.
Mengingat bahwa Thailand sudah unggul 2 poin daripada Vietnam.
Yang terasa justru kebutuhan sehari-harinya yang meningkat.
Di Kamboja pun juga ternyata ada satu kebutuhan terkait dengan ginjal dari Indonesia ini.
Terus kemudian barang yang kita bawa juga belum dikenal.
Takut ya, jijik. Biasanya kan adik-adik juga pada takut terus lari-lari gitu loh.
Karena proses hukum itu sudah selesai.
Dari kendali bahasa hingga kerumitan hukum.
Demikianlah tadi sebuah laporan tentang rencana undang-undang migrasi pemerintah.
Ada di bagian ventral, kemudian ada mata, ada antena.
Kalau sampai di pasar itu lebih dari 23.
Dan kayak selalu it's kayak bersenang-senang di atas panggung.
Perlu saya jelaskan bahwa hakim ya di dalam mempertimbangkan.
Jika mereka pernah mengalami tindak kekerasan dari manusia atau sesama hewan.
Tetapi bahwa seorang dengan spinal cord injury lama memang perlu tahu bahwa.
Nah, apa yang bisa dilakukan oleh KPAI agar kejadian seperti ini tidak kembali terulang begitu?
Karena sejak tanggal 8 kemarin kita mengidentifikasi adanya tropical.
Dan juga di Setrum kali ini saya sudah ditemani oleh dua orang narasumber.
Tapi terindikasi atau terbukti begitu tidak sesuai, ini akan didiskualifikasi.
Lalu kita perkuat lagi dengan BLT desa.
Mbak Rifana, saya rasa pemimpin yang mengalami masa Orde Baru itu, Ibu Mega, itu mengalami betul.
Itu suhunya berkisar 33 sampai 36 derajat Celcius ya.
Merasa cukup untuk hidup dengan satu ginjal saja.
Seperti yang saya alami pada waktu di Amerika yang lalu.
Sebentar aja udah keringetan, udah nyucur semuanya.
Cukup memberi efek kepada masyarakat.
Tadi disampaikan bahwa memang kami di lapangan.
Nah, sementara daerah yang sudah mereka kuasai secara tradisional.
Berdasarkan titik koordinat yang diinput sekolah masing-masing ke Dapodik.
Tidak serta-merta memperkaya diri sendiri.
Jika tidak tertangani dengan serius dari ginjal kronis ini, dok?
Isian laksa Tangerang terdiri dari mie, toge, ebi, fish cake, bakso ikan, ayam suwir, telur, dan emping.
Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami.
Laporannya kepada kita, dia mempunyai hama kecoak di daerah rumahnya.
Mita Handayani, Endra Rizaldi, Jakarta.
Sudah hampir sepekan petugas terminal mensosialisasikan penggunaan aplikasi ini.
Yang terbaru, pemerintah tidak merestui impor KRL bekas tersebut.
Sekitar 2 kali 24 jam berikutnya.
Kesehatan mental itu udah jadi berbeda.
Jadi makin dekat ke tembok itu feelingsnya makin luar biasa.
Atau naik dibanding sebelumnya Rp40 hingga Rp45.000 per kilogram.
Jadi menurutku itu prestasi yang luar biasa.
Jadi dengan demikian mereka otomatis pekerjaannya menjadi
Sakti Peksos maupun juga ada paralegal, advokat dan sebagainya.
Ya, tadi kita sudah lihat bahwa Timnas Amin sudah menuju ke MK hari ini.
Yang diamankan oleh polisi sudah muncul.
Lahir di keluarga petani, ayah satu orang anak ini juga ingin mewariskan nilai-nilai hidup tani kepada sang anak.
Jadi people like that, not just Indonesians, tapi bule juga kalau udah pakai kita sekali dua kali, they love us and they want us to keep coming.